Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas melontarkan candaan pilih Amin Bid'ah saat berpidato di depan ratusan pegawai Kementerian Agama di Surabaya pada Rabu siang.
Dalam candaan pidato pembuka tersebut, Yaqut menyebut nama Amin Suyitno yang merupakan Kepala Balitbang Diklat Kemenag RI.
Lantas Yaqut menyinggung akronim pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan dirinya menyatakan tidak memilih itu.
Kemudian Yaqut menyebut jika masih ada yang memilih berarti bid'ah, namun Yaqut membantah jika pidato tersebut berkaitan dengan Pilpres 2024.
Pidato candaan tersebut diakui ditujukan kepada Kepala Balitbang Diklat Kemenag RI Amin Suyitno.
Bacawa Pres Koalisi Perubahan Mohaimin Iskandar menilai pernyataan Yaqut tanpa substansi.
Ketika mengatakan bahwa tidak memilih pasangan Amin dan yang memilih Itu kan nama orang, Amin. Amin Suye.
Siap.
Amin Suyitno itu nama kepala Badik.
Tidak terkait dengan.

tidak ada umuannya
Wong.
Nggak ada apa.
Ada dan nggak ada substansinya.
Nggak ada substansinya.
Tidak perlu ditanggapi lah.
Gus, ini kan kadernya sendiri ya.
Gus, yang nggak ada teguran gitu, Gus.
Ya, demokrasi kan begitu.
Memang memberikan siapa pun boleh ngomong apa pun.
Dan itu kan pilihan politik.
Candaan Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas.
Pilih Amin Beta menuai kontroversi meski diklaim sebagai candaan dan merujuk pada nama Amin Suyitno.
Kepala Badiklat Kemenak RI.
Namun sejumlah pihak menyayangkan candaan tersebut keluar.
Di saat tensi politik meningkat jelang pendaftaran Capres dan Cawapres 2024.
Lalu benarkah statement tersebut hanya berupa candaan atau malah tersirat pada pasangan calon tertentu?
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami.
Yang pertama, juru bicara Kementerian Agama Anna Hasbi.
Dan juga Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid. Assalamualaikum, selamat malam Bapak dan Ibu, apa kabar? Waalaikumsalam, kabar sehat. Alhamdulillah, dalam kabar baik. Saya langsung ke Bu Ana terlebih dahulu, saya ingin mengonfirmasi.
Pihak langsung mengaitkan begitu dengan nama Mohaimin Iskandar yang sudah menjadi cawapres dari Anies Baswedan, Ibu. Ya betul, itu memang candaan ya gitu. Kalau orang-orang menyayangkan, saya menyayangkan bahwa ada pemberitaan ini. Pemberitaan ini kan dia mencabut statement itu keluar konteks.
Jadi saya harus menjelaskan di sini.
Bahwa ini adalah internal jokes gitu ya. Apa.
Ini jokes di antara orang orang di Kementerian Agama.
Memang kepala Balai Diklat kami itu gitu.
Kami biasa memanggilnya dengan Cak Yitno, Pak Yitno, atau Prof Yitno.
Jadi selama ini kami mengenalnya namanya sebagai Suyitno. Gitu.
Nah, di saat itu ketika
Ada acara pembukaan orientasi P3K ini.
Kan itu ada banner, ada apa, dan memang terpampang nama lengkapnya.
Jadi namanya Amin Suyitno.
Dan baru itu memang baru tahu.
Karena selama ini kami memanggilnya Prof Yitno atau Cak Yitno.
Dia menjadi pejabat eselon 1 paling terkenal di Indonesia sekarang ini.
Oke baik, berarti artinya ini sebetulnya internal jokes yang seharusnya tidak muncul ke publik begitu maksud Anda?
Makanya saya menyayangkan ada pemberitaan.
Yang mengambil ini di luar konteks gitu.
Karena kalau misalnya jokes itu.
Itu kan kalau kita bicara soal semantik itu biasanya ada flouting the maxims.
Dia baru terasa lucu kalau orang itu sudah paham siapa yang dimaksud gitu kan.
Nah, ini kan jokesnya memang karena Pak Amin Suyitno ini gitu.
Karena memang beliau selama ini dikenal sebagai.
Kami mengenalnya sebagai Pak Itno gitu.
Profitno, profitno.
Oke, saya akan menanyakan kali ini ke Gus Jazil.
Jadi PKB menanggapinya seperti apa?
Candaankah? Walaupun katanya internal.
walaupun katanya internal jokes tadi atau bagaimana
Amin.
Tadi Pak Muhaimin menyampaikan memang tidak ada substansi.
Tapi patut seperti disampaikan oleh Bu Ana tadi.
Cuman yang disayangkan itu jokes internal yang keluar ke publik.
Saya pikir Bu Ana jokes jokes meskipun internal seperti itu.
Tidak bagus keluar dari Kementerian Agama.
Karena.
Kementerian Agama ini membidangi urusan-urusan agama, akhlak, kerukunan.
Tiba-tiba mengeluarkan sesuatu apalagi menggunakan diksi bid'ah.
Bu Mariana ngerti bid'ah nggak ya?
Supaya kita bisa diskusikan bahwa diksi bid'ah itu diksi yang buruk.
Apalagi kalau dilekatkan kepada orang tertentu.
Meskipun kepada Pak Amin Suyitno.
Emang Pak Amin Suyitno ini pelaku bid'ah?
Oke, ini sepertinya serius. Oke, saya tanyakan ke Bu Ana.
Dan yang kedua apa, Bu Ana ada di situ.
Ini lokasi yang memang di luar konteks.
Artinya bidangnya bukan bidang Menteri Agama untuk membuat jokes-jokes kayak gitu.
Dan menurut saya memang lebih baik baca istighfar ya.
Daripada membuat jokes kayak begitu.
Oke, Bu Anna silakan ditanggapi, Bu Anna.
Bu Mariana ada di lokasi nggak?
Itu satu, yang kedua ngerti bid'ah enggak?
Yang ketiga itu bangga nggak sih punya menteri kayak begitu?
Kalau soal apa menyayangkan berarti kita sepakat Pak Jazil ya.
Kita semua menyayangkan pemberitaan itu gitu ya.
Bahwa apa ada jokes gitu ya.
Memang menurut saya sih.
Jokes itu hal yang lumrah kan gitu.
Dan memang kita nggak perlu.
Apa jokes itu kan Jokes bid'ah itu lumrah, Bu, di Kementerian Agama.
Mengatakan orang bid'ah itu lumrah nggak di sana?
Supaya lebih clear.
Jadi kalau secara semantik.
Kalau Bapak boleh lihat misalnya di kamus bid'ah itu.
Memang kalau secara generik dia itu mengandung makna inovasi.
Jadi suatu hal yang baru.
Terms yang dalam agama.
Ibu keluar konteks.
Artinya inovasi yang keluar dari ajaran.
Makanya jangan Ibu persempit.
Makanya menurut saya inilah penting memang acara orientasi kayak begitu.
Supaya paham bahwa bid'ah itu adalah inovasi yang dilarang.
Apalagi menyebut nama Amin.
Ibu ada di situ nggak?
Kalau nggak ada di situ jangan bicara deh.
Kita tanyakan kepada Bu.
Jadi kalau misalnya.
Ini kan kita ngomong Kementerian Agama, Pak.
Dan Bapak tahu di Kementerian Agama itu memang.
Yang sudah paham sebetulnya masalah bid'ah.
Kalau kita bicara soal jokes.
Itu hanya terasa lucu ketika orang sudah paham.
Jadi orang-orang yang ada di situ.
Memang we assume ada konteks yang dipahami di situ.
Saya juga menyesalkan gitu.
Pernyataan ini diambil keluar dari konteks.
Karena itu kan berbahaya sekali, Pak.
Seperti Bapak bilang gitu ya.
Ada atau tidak.
Tapi kan videonya juga.
Sudah tersebar ke mana-mana.
Dan terlihat di situ.
Dan saya juga tidak melihat ini sebagai suatu yang.
Saya juga kurang memahami di pemikiran Pak Jazil gitu.
Kenapa kalau misalnya ada kata amin gitu.
Saya mencoba memperjelas.
Tadi yang saya tangkap dari Gus Jazil adalah.
Mempertanyakan kalau memang ada kata amin.
Kenapa harus ada kata pilih?
Dan juga pilpres.
Begitu ini kan akhirnya.
Saling berkaitan satu sama lain, Bu Anna.
Karena kan memang tidak ada nama.
Kan begini ya.
Kalau Bapak lihat sendiri.
Gesturnya gitu ya.
Konteksnya adalah Pak Amin.
Tiba-tiba ada nama Pak Aminnya gitu.
Mengapa gestur dan konteks?
Jelas-jelas Pak Gus.
Itu kan menunjuk.
Itunya ke orang tertentu gitu.
Ya karena memang namanya Pak Hamid Suyitno gitu.
Ya, jadi ada nama Amin di situ.
Gus, seperti apa Gus?
Apalagi kemudian ini bukan statement kontroversi pertama.
apalagi beberapa waktu yang lalu sempat
Saya pikir jokes itu wajar, tapi ada batas-batas etika.
Jadi misalkan anak sama orang tua.
Ini yang membuat jokes.
Ini pembantu presiden yang dipercaya oleh rakyat Indonesia.
Untuk membidangi urusan agama.
Membuat jokes diksi agama.
Entar lagi dia bilang kafir nih.
Kemarin bilang radikal radikul.
Saya pikir ini bukan peristiwa sekali.
Oleh sebab itu.
Saya khawatir kalau Pak Jazil begitu.
Tahan dulu sebentar, Bu Anna.
Kita persilakan Gus.
Makanya Ibu bisa koreksi di kementerian Ibu.
Maksud saya begitu.
Supaya pilpres ini berlangsung aman.
Jadi Ibu jangan berkelit.
Orang seluruh publik ini tahu kok ibu mau berkelit.
Yang dia sebut pilpres.
Oke, saya tanyakan ke Bu Ana sekarang. Silakan.
Tapi pertanyaan Gusman itu betul.
Apakah ada capresnya Amin itu kan?
Kan aminnya sudah saya jelaskan.
Ada referensi tertentu itu gitu orangnya.
Di situlah gestur itu penting, Pak.
Yang ditunjuk adalah.
Karena Pak Amin Sujitno jelas bukan capres.
Dia adalah kepala balai diklat kami gitu.
Saja Ya, maaf, saya harus menjelaskan mengapa konteks ini. Begitu tidak.
Konteks dan gestur itu penting, Pak.
Dan makanya kenapa di video itu.
Orang juga harus melihat gestur bahwa menunjuk orang tertentu.
Itu sama dengan kalau kita bilang tahu dan tahu.
Itu berbeda artinya.
Itu gestur itu penting gitu.
Itu tidak yang di jokes kan itu ya memang.
Rekan kami Pak Yitno itu.
Ini kemudian adalah kepala Balai Diklat ya.
Oke, Bu Anna, tadi Gus Jazil juga sempat menyampaikan.
Ini bukan yang pertama.
Sempat sebelumnya ada radikal radikul.
Bahkan seingat saya di Garut sempat menyatakan bahwa.
Jangan pilih pemimpin yang memecah belah agama.
Ini kan juga kontroversial begitu akhirnya.
Orang mengaitkan dengan statement-statement sebelumnya, Bu Anna.
Seperti apa Anda melihat?
Kalau statement gini.
Kalau menurut saya statement di Garut itu saya juga sudah pernah.
Itu adalah statement generik, Pak.
Kalau misalnya saya menasehati anak.
Atau menasihati. Misalnya saya.
Atau kami nih ada kunjungan ke madrasah.
Atau ke kampus.
Apa nanti adik-adik atau anak-anak gitu ya.
Tolong bersikap baik gitu ya.
Jangan nakal gitu.
Terus jangan suka apa jahil ke orang.
Kan bukan berarti kami menunjuk seseorang itu sebagai jahil.
Ada bahwa anaknya.
Tapi kan kami memberi nasihat.
Dan itu adalah tusi kami mengingatkan.
Karena konteksnya waktu itu soal kerukunan.
Saya ingat sekali ketika di Garut itu.
Pesan utama yang di itu adalah menjaga perdamaian.
Dan itu adalah tagline Kemenag Agama di tahun ini.
Ya itu tahun kerukunan.
Baik, Bu Anna, berarti artinya dengan sejumlah statement.
Yang akhirnya kontroversial orang ya ada pro dan kontra tentunya.
Itu akhirnya membuat.
Saya rasa di sini memang tugasnya media.
gus menteri akhirnya memperbaiki
Gitu ya. Memperbaiki.
Nggak mungkin komunikasi publiknya ke depan, Bu Anna?
Menurut saya media juga punya tanggung jawab di sini.
Untuk tidak memotong statement.
Waktu di media apa di satu media itu saya tanya gitu.
Apakah Anda melihat utuh videonya?
Kan mereka cuma melihat potongan yang tersebar.
Lalu saya kirim video yang utuhnya.
Ini sebetulnya konteksnya.
Dari situ baru kelihatan jelas bahwa pesannya itu adalah menjaga kerukunan.
Itu ada yang dipotong di sebelah.
Dan ini berbahaya.
Kita harus ingat.
Maksudnya di masa-masa lalu gitu ya.
Ini kan misinformasi ya.
Dan itu bisa membahayakan orang.
Menghukum orang gitu ya.
Ini kan yang sebetulnya peran media di sini penting.
Baik, itu baik Ibu.
Fungsi kami.
Mengapa kemudian kami juga mengkonfirmasi kepada Anda malam hari ini?
Apa yang kemudian kami tafsirkan sama atau tidak.
Paling tidak begitu.
Saya tanyakan sekarang kepada Gus Jazil.
Seperti apa kemudian?
Makanya jangan suka menggunakan diksi-diksi yang berbahaya.
Apalagi keluar dari pejabat yang membidangi agama.
Beliau ini pembantu presiden.
Dan masih kader PKB dan pengurus PKB.
Presiden sudah menyampaikan berkali-kali.
Jangan gunakan politik identitas.
Jangan menggunakan pecah belah.
Nah, itu tagline-nya kerukunan.
Tapi menggunakan diksi yang memecah belah.
Guyonan yang mudah disalahpahami.
Saya pikir itu nggak sesuai dengan jargon yang dibuat.
Maksud saya begitu.
Lebih baik istighfar saja.
Akui bahwa ini salah.
Nggak usah nyari-nyari kesalahan ke media lah.
Apalah itulah yang terjadi di dalam Kementerian Agama.
Kan lebih gampang.
Nanti biar presiden yang mengkoreksi.
Jadi Bu.
Dia makanya menurut saya.
Kalau tidak di sini gitu, ketika saya kirimkan.
Baru media itu menuliskan.
Kan seperti ini.
Kan media sekarang harus diakui.
Baru ada konfirmasi belakangan gitu.
Nah, kenapa tadi dibilangin ada diksi-diksi yang berbahaya? Ya, coba kirimkan yang utuh.
Padahal sebetulnya ketika dilihat konteksnya secara utuh.
Sebetulnya tidak ada diksi yang berbahaya.
Makanya saya mengingatkan. Dikirim video yang
Supaya itu berbahaya.
Kalau ada video Itu, coba Baik, baik. Oke.
oke oke bapak ibu
Oke.
Ya Pak, nanti kan Bapak kan sama-sama.
Nanti Bapak gampang menghubungi Bapak kan.
Oke, nanti silakan dikonfirmasi secara pribadi.
Begitu Bu Anna kepada Gus Jazil.
Tapi yang penting adalah.
Apa yang kemudian kami lakukan?
Mempertemukan Bu Ana dan juga Gus Jazil adalah.
Upaya kami memperjelas dan tidak misleading.
Dari sebuah isu atau statement dari seorang pejabat publik.
Terima kasih atas waktu Anda berdua.
Bapak dan Ibu.
Jurubicara Kementerian Agama.
Dan juga Gus Jasilul Fawait.
Wakil Ketua Umum PKB telah bergabung sama kami.
Bapak dan Ibu sekalian.
Terima kasih Bu Ana.
Terima kasih, Pak Jazil.
nanti kita kontak lagi ya
Kanal Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan Pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia.
Kanal Pemilu Terpercaya.
Saya Bram Herlambang pamit, selamat malam.